Komisi Pemilihan Umum RI tidak ambil pusing atas ancaman peretasan oleh oknum atas situs KPU.
Ancaman peretasan ini ditujukan kepada hasil penghitungan suara dalam Pilkada serentak 2017.
Yang dilaksanakan di 171 daerah.
Komisioner KPU Pramono Ubaid menegaskan bahwa hasil resmi penghitungan diputuskan dalam rapat pleno.
Dan dilakukan secara manual, sehingga tidak akan dipengaruhi upaya peretasan apa pun.
Yang harus juga diketahui oleh publik kita bahwa hasil resmi pilkada di suatu daerah itu adalah.
Hasil yang ditetapkan melalui rapat pleno nanti, entah yang tanggal 4 sampai 6 atau 7 sampai 9 Juli nanti.
Jadi itu adalah hasil resmi yang sah secara hukum, itu adalah yang dihasilkan rapat pleno terbuka penetapan hasil.
Sedangkan yang di-hack itu.
Itu hanya sebenarnya fungsi tadi, fungsi informasi dan fungsi kontrol.
Nggak ada fungsi lain. Jadi mau dihack bagaimanapun sebenarnya itu nggak ngaruh juga.
Nggak mempengaruhi apa pun.
Jadi ada isu bahwa ini diubah-ubah, dimanipulasi atau di.
Ada segala macam lah begitu ya, diubah-ubah, dimanipulasi, direkayasa sedemikian rupa, itu sebenarnya nggak ngaruh apa.